Pemerintah Kabupaten Klungkung, Bali.
Berencana akan membuat jembatan baru yang permanen.
Dengan ukuran yang lebih besar.
Untuk menggantikan jembatan kuning yang roboh.
Pemerintah Kabupaten Klungkung menyatakan.
Tidak akan memperbaiki jembatan yang telah rusak.
Jembatan baru akan dibangun secara permanen dan lebih besar.
Sehingga bisa dilewati lebih banyak orang.
Rencana pembangunan jembatan baru ini.
Ditaksir akan menghabiskan anggaran sebesar 60 miliar rupiah.
Pembangunan jembatan akan dimulai tahun depan. Yang jelas pasca robohnya ini, kita pastikan bahwa jembatan ini kita tidak akan bangun kembali. Jadi kita sudah mempunyai perencanaan dari lama ini, perencanaan jembatan permanen yang menghubungkan pulau ini, yang itu biaya.